Mendekati tenggat waktu pelaporan surat pemberitahuan atau SPT pajak penghasilan tahunan,
Untuk wajib pajak pribadi yang akan ditutup pada 31 Maret mendatang.
Kantor wilayah Direktorat Jenderal Pajak Jatim 1 terpantau lengang.
Kurang 4 hari jelang batas akhir pelaporan SPT atau surat pemberitahuan pajak tahunan.
Untuk kategori orang pribadi.
Kantor Wilayah Direktorat Jenderal Pajak Jatim 1 atau yang menaungi seluruh wajib pajak Kota Surabaya.
Tampak lengang dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Sementara wajib pajak yang melapor sekitar separuhnya.
Pekan ini menjadi pekan terakhir laporan surat pemberitahuan pajak bagi wajib pajak perorangan.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima dari Surabaya yang akan melaporkan.
Eka Rima, bagaimana situasi pelaporan SPT di KPP Surabaya, Jawa Timur?
Frida, selamat pagi.
Memang sangat berbeda sekali situasinya jika dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
Jika kita masuk ke kantor DJP pada tahun kemarin saja masih cukup ramai dan harus antri.
Tapi saat ini sudah sangat lengang.
Lebih-lebih di tempat saya berada saat ini adalah ruangan khusus iFeeling pribadi.
Ini setiap wajib pajak yang datang ke kantor pajak mereka bisa mengisi secara pribadi bagaimana melaporkan SPT mereka secara mandiri.
Nah, di sini kantor pajak sengaja menyediakan komputer-komputer seperti yang ada.
Jadi setiap wajib pajak yang datang ke sini, mereka bisa langsung mengisi data mereka dalam komputer yang sudah disediakan.
Yang terpenting adalah mereka mengetahui EFIN.
Nah, ini merupakan salah satu proses bagaimana mereka mengisi secara mandiri dan mereka bisa mengakses data mereka sebelumnya melalui email dari password yang mereka tidak lupa.
Pastinya jika lupa dengan password bisa menanyakan kepada petugas yang sudah disiapkan di sini sehingga mereka bisa melanjutkan.
Bagaimana proses pengisian tersebut.
Dari satu ruang ini ada dua petugas yang disiapkan untuk memberikan layanan jika saja ada wajib pajak yang mencoba menanyakan.
Nah, di sini ini adalah salah satu petugas yang bertugas di sini untuk memberikan guidelines atau memberikan kisi-kisi kepada wajib pajak yang merasa mengalami kesulitan untuk mengisi setiap form.
Atau juga mengisi daftar yang sudah disediakan dalam form-form yang berada di e-filing tersebut.
Nah, setiap wajib pajak yang hadir di kantor pajak ini mereka harus mengerti dulu, Frida, seperti apa prosesnya, kemudian data apa yang dibutuhkan.
Pastinya jika untuk perusahaan-perusahaan atau wajib pajak perorangan, mereka biasanya mendapat SPT dari perusahaan mereka masing-masing.
Nah, untuk SPT badan sendiri memang SPT badan diberikan tenggat waktu lebih lama.
Yakni pada tanggal 30 April, ini artinya ada waktu lebih lama lagi untuk bisa melakukan pelaporan bagi badan.
E-filing juga bisa dilakukan oleh badan, tidak hanya oleh perorangan saja.
Sehingga perusahaan-perusahaan ataupun instansi pemerintah untuk melaporkan pajak mereka, mereka tidak perlu atau tidak harus datang ke kantor pajak.
Nah, e-filing juga bisa dilakukan oleh perusahaan-perusahaan ataupun badan tersebut sehingga mereka bisa mengurangi juga jumlah antrian bagi e-filing yang memang akan dilakukan sampai pada tanggal 30 April nanti.
Sementara untuk wajib pajak perorangan, tenggat waktunya memang hanya sampai 31 Maret.
Bulan ini artinya adalah pekan terakhir.
Namun antrian sudah tidak cukup banyak karena memang ada moto terbaru yang diberikan oleh pajak, oleh kantor pajak.
Ini bukan soal bagaimana deadline terakhir.
Tapi mereka memberikan semangat bahwa mengisi lebih awal atau melaporkan lebih awal maka lebih nyaman.
Ini yang terpenting bagi setiap wajib pajak untuk diketahui.
Nah, sejauh ini dari 600 ribu wajib pajak yang seharusnya melaporkan, hingga saat ini sudah ada sekitar 300 ribu wajib pajak yang sudah melaporkan.
Dan perlu diketahui bagaimana untuk bisa menyadari bahwa kita merupakan wajib pajak yang wajib melaporkan penghasilan atau tidak.
Maka harus diketahui bahwa setiap tahunnya penghasilan kita harus sebesar 56 juta.
Ini bagi wajib pajak yang single atau belum menikah.
Maka ketika dia sudah menikah harus ditambahkan dari 56 juta ditambahkan 4.500.000 dengan batas sampai anak ketiga.
Ditambahkan 4.500.000 hingga sebanyak 4 kali.
Artinya sekitar 71 juta penghasilan dalam satu tahun.
Nah, jika kita memiliki penghasilan sebesar itu, artinya kita memiliki tanggung jawab untuk melaporkan kepada kantor pajak penghasilan kita tersebut.
Untuk bisa diketahui berapa pajak yang harus kita tanggung atau kita laporkan kepada kantor pajak.
Sehingga tidak ada tanggungan pelaporan pajak yang kita alami jika kita mengetahui seberapa besar penghasilan kita setiap tahunnya.
Baik, Eka Rima, terima kasih atas informasinya.
Langsung dari Surabaya, Jawa Timur.